Kamu merahasiakan ini karena kamu malu mama depresi.
Mama makan di sini.
Kamu sama siapa?
Aku sendiri.
Don't like.
To me.
Jangan bohongin Mama Al. Kamu sama siapa ke sini?
Kelihatannya sama siapa sendiri kan?
For once, please, just be honest.
Jujur sama mama.
Jangan bohongin mama terus.
Kamu sama istri kamu kan?
Aku kan belum nikah.
Aku mau ajak Mas Al untuk tiup lilin bareng.

Rosa.
Mas Al kok bisa kenal sama Tante Rosa?
Mama ada di sini.
Di meja kamu sama istri kamu.
Jadi kamu istrinya.
Al.
Jadi kamu juga merahasiakan pernikahan kamu sama Al dari saya.
Padahal tante menyayangi.
Bayi seperti anak tante sendiri.
Aku sama sekali malah nggak tahu, Tante.
Kalau misalkan Tante Rosa ini adalah.
Mamanya Mas Al.
2 bulan pernikahan kalian.
Jadi kalian menikah.
Sewaktu mama di Penang.
Padahal mama ingin sekali pulang.
Kamu lebih memilih menikah di belakang.
Aku punya alasannya, Ma. It's okay.
Aku punya alasannya.
Kasih aku kesempatan buat jelasin.
Mama tahu alasannya kenapa.
Dengan perempuan seperti Andin.
Kamu merahasiakan ini karena kamu malu mama depresi.
Enggak, Ma. Bukan itu.
Bukan itu, Ma.
Ada alasan lain.
Kamu malu memperkenalkan mama ke keluarga Andin.
Dan kamu juga menyingkirkan mama.
Nggak gitu, Ma.
I love you.
Ma.
Mama, Ma, Al bisa jelasin, Ma. Pak, jalan. Jalan, Pak. Ma. Jalan, Pak. Baik, Bu. Al bisa jelasin.
Dengerin Al dulu, Ma. Mama.
Kok papa ditinggal?
You're the only one that I have now.
Hanya kamu yang Mama punya di dunia ini.
Kamu janji sama mama kalau kamu gak akan bikin mama sedih.
But now, kamu bukan hanya bikin mama sedih.
Kamu juga bikin mama hancur.
Dan gak berarti, Al.
Oma jangan nangis, aku sayang Oma. Why, Al? Kenapa?
Mi.
Din.
tiba tiba kau setuju dengan aku ma
Pa.